Prayitno, warga Kecamatan Candi Sidoarjo, Jawa Timur, anggota jemaah haji kloter 17.
Debarkasi Surabaya menggugat Menteri Agama karena tak puas dengan pelayanan ibadah haji.
Gugatan dilayangkan ke Pengadilan Negeri Sidoarjo pada Senin 15 Agustus.
Ditemui di kediamannya pada Selasa sore, ia mengaku dirugikan selama menjalani ibadah haji 2022.
Tak hanya merasa ditelantarkan saat berada di Muzdalifah.
Prayitno juga menyebut tidak mendapat jatah makan 11 kali.
Dan terpaksa membeli peralatan memasak serta bahan makanan sendiri bersama jemaah haji lain.
Gugatan itu tak hanya ditujukan kepada Menteri Agama.
Tetapi juga Kementerian Agama Kabupaten Sidoarjo.
Dengan nilai kerugian material Rp150 juta dan imaterial Rp1 miliar.
Jadi ketika 3 hari tidak dapat makan, itu jamaah urunan. Pertama urunan 50.000 buat beli magic.

Ketika itu sudah habis, urunan lagi 50.000 beli telur, sembako, dan lainnya.
Jadi selama 3 hari itu kita masak ala kadarnya.
Yang dua di Musdalifah dan Mina itu kita tidak bisa beli apa-apa.
Di Musdalifah kan jauh dari mana-mana.
Hamparan tanah kosong, jadi ketika kita sarapan, beli sarapan ke mana?
Tidak ada panitia tidak menyediakan air juga.
Jadi banyak orang dehidrasi dan pingsan.
Saya juga salah satu korban yang dehidrasi.
Jadi makanya saya menggugat Menteri Agama, Kemenag Provinsi, Kemenag Sidoarjo.
Untuk ganti rugi kerugian material 150.
Selain itu, Prayitno menyatakan jemaah haji sempat dijanjikan memperoleh air zam-zam di luar jatah yang didapat.
Tetapi hingga saat ini tidak direalisasi.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo, Jawa Timur.